Kita harus mencar.
Lu kesono, gue kesono.
Orang di bawahnya ada tulisan.
Rojak cinta Tati.
Lo kayak anak ABG aja.
Rika seneng deh.
Kalau kakak Amin udah kerja lagi.
Saya belum kerja.
Walaupun cuma ngelamar.
Tapi Rika udah seneng.
Udah sampai rumah Rika.
Rika masuk dulu.
Gue kagak mau kita mati konyol.
Di tangan Allah Subhanahu wa Ta'ala.

itu dia din
Jadi lu manggil teman lu gitu?
Lu mau lepas berapa?
Gua kasih 200.000.
Asal lu kasih tahu siapa yang nyolong mixernya.
Wis.
ada ya bang
Bang Ojak gimana kabarnya?
Saya belum ketemu lagi, Pak.
Biar tetap semangat.
Maksudnya gimana, Pak?
Kalau dia ngojeknya semangat, biar dia bisa cepat mengganti barangnya yang hilang diambil maling.
Terima kasih, Mas Pur.
Jangan lupa ya.
Apalagi Baspur saudaraku, kan saya udah bayar.
Jangan lupa kunci pintu biar gak dimasukin maling.
Lu yang nyolong mixer teman gua.
Hei, jangan lari lo.
Lo nanya mulu ah, buruan.
Kamu aja ah.
Sesama tukang ojek kita harus saling bantu. Ayo.
Iya bener cuy, sana bantuin.
Aku kan tukang dawet, bukan tukang ojek.
Ah, ayo Tis, buruan.
Tis, kita harus mencar.
Lu kesono, gue kesono.

Bang. Jangan, jangan, jangan, jangan, jangan, jangan, jangan, lu jangan main hakim sendiri ah. Orang kayak gini harus bawa ke hansip.
Benar kata si Dedi. Model kayak gini biar diurus ansip terus dibawa ke polisi.
Bang, lepasin. Ayo, Pak.
Mak udah hitung hitung, kalau pesenannya rame kita bakal untung.
Mixernya kan belum ada, jadi belum lancar.
Eh, Bu Kredit, masuk.
Ini aku bawakan mixer yang kau pesan kemarin.
Terima kasih, Bu.
Kalau begitu aku permisi dulu ya. Masih banyak urusanku.
Ini mixer lo yang hilang di pasar loak.
Abang udah temuin.